Ada kabar baik untuk para pelajar yang hobi berlatih basket.
DBL Academy yang merupakan sekolah basket pertama berstandar internasional.
Kini membuka kelas online latihan basket yang bisa diikuti secara online dari rumah.
Latihan ini pun langsung dipantau dan dinilai oleh tim pelatih dari DBL Academy.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesian Newsroom.
Pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia.
Memaksa berbagai aktivitas dilakukan secara virtual, termasuk olahraga.
Deteksi Basketball League atau DBL Academy.
Yang merupakan sekolah basket pertama berstandar internasional yang bermarkas di Surabaya, Jawa Timur.
Juga harus meliburkan siswanya sejak Maret silam.
Namun, kabar baik datang pada Juni ini.
Memasuki masa new normal, DBL Academy membuat program latihan secara daring.
bagi para siswanya yang rindu berlatih basket.
Tim pelatih DBL Academy membuat video tutorial latihan.
Yang bisa diikuti para siswa secara online dari rumah.
General Manager DBL Indonesia Yondang Tubangkit menjelaskan.
Kelas online di BL Academy disambut antusias para siswa.
Latihan online ini digelar setiap Sabtu dan Minggu.
Setiap peserta akan dipantau dan langsung diberikan penilaian tim pelatih.
Lewat aplikasi meeting online dan Instagram.
Nyondang menyatakan, meski latihan online,
Kurikulum yang digunakan tetap menggunakan standar internasional.
dikelola secara profesional oleh para kursus
Ikutan online class ini. Kita bisa lihat di belakang ini coach langsung dikelola secara profesional oleh para coaches. Mereka melihat langsung setiap gerakan setiap anak, setiap anak.
Dan langsung mengevaluasi bila ada gerakan yang salah.
Baik itu melalui chat.
Ataupun melalui langsung secara visual, audio visual di video.
Dan ini online class yang terbuka untuk siapa saja.
Kehadiran kelas online DBL Academy ini pun disambut antusias.
Para orang tua siswa yang menginginkan anaknya tetap aktif bergerak.
Meski harus latihan dari rumah.
Pertama kali saya melihat iklan DBL Academy Online Class.
Wah, saya langsung daftar.
Karena saya ingin anak saya tetap berolahraga dan beraktivitas sehat.
Walau di rumah saja.
Nah, memang saya juga khawatir bisa nggak sih belajar basket lewat online?
Tetapi setelah berapa kali saya ikuti,
Karena para coachnya itu sangat ramah, interaktif.
Dan memperhatikan setiap anak-anak.
Kelas online di Bell Academy diharapkan bisa mengakomodir keinginan para pelajar.
Yang ingin bergabung dengan DBL Academy tanpa harus hadir langsung.
Reka Zaipul, CNN Indonesia.